Kemudahan dan pelonggaran aturan bagi pelaku perjalanan menjadi momentum bagi sejumlah turis lokal untuk berkunjung dan berwisata ke Pulau Dewata, Bali.
Di kawasan objek wisata Pantai Labuan Said Uluwatu Badung, Bali misalnya.
Kawasan yang terkenal berlatar batu karang, pasir putih, serta hijau air laut dikunjungi lebih dari 1.300 orang per hari sejak libur hari raya Lebaran.
Angka ini melonjak dari biasanya sekitar 500 hingga 700 orang. Such good weather and it's so sunny and just, yeah, beautiful. Everywhere it's so, so pretty. In the mountains, you have the beach. It's, yeah, I love it. Yeah, I mean, we come in here now in 2022 and you can see all the devastation of all the places that have been closed. So many warungs closed. So
Masih di kawasan Bali Selatan, objek wisata Pantai Melasti juga tak luput dari kunjungan wisatawan.
Menurut pihak pengelola, wisatawan yang datang lebih dari 2.000 orang per hari.
angka ini berlipat dari hari biasa yang berkisar tujuh ratus sampai sembilan ratus orang

Posko Mudik Lebaran Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali mencatat sejak 28 April kunjungan di terminal domestik meningkat tajam.
Sebelumnya, 10.000 orang menjadi sekitar 15.000 hingga 18.000 orang per hari.
Kunjungan di terminal internasional juga naik dari sekitar 1.000 menjadi sekitar 2.000 hingga 4.000 orang per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.